Urban Concept hadir dengan kategori gasoline, etanol, dan listrik.
Kok tiba-tiba ada yang nyanyi nih?
Maka pilihannya nanti tergantung apakah Anda mau mencari pekerjaan dengan bidang yang berbeda.
Pemain lokal kalau yang di pelatnas si.
Karena ya di lautnya udah mulai bergelombang, udah mulai ombak gede, udah nggak bisa melaut.
Dulu aku nggak tau basket apa apa kan, yang ada aja.
Ini Temi sih jagonya. Marketing semua.
Tempat belajar ya, tempat ya.
Justru momentumnya sekarang berbalik nih ke mereka.
Ya udah main buat Latin Amerika sih kayaknya.
Dan juga informasi yang saya dapatkan dari beragam media begitu mengatakan.
Teteh kan perempuan, nggak ngerasa risih gitu atau gimana?
Mandi, nanti habis itu balik sini.
Baik, ini kalau misalnya kita hitung dari nilai 5 juta ton nikel ya Pak.
Tapi nyatanya sekarang ada di mobil di bawah 400 juta. Iya, di bawah 400
Aduh, jantung gue kayaknya nggak sehat nih, ke dokter spesialis jantung.
Karena siapa ya, Bu, ya yang pernah bilang Sweet 16 pertama kali langsung muntah tuh siapa ya?
Jadi makanya selesai COVID ini, gue sama Rocky, gue pengen bikin the greatest in apa pick up game in Indo lah basically.
KPR floating rate juga akan mengikuti.